Aduh, ini gue mesti bagaimana ya?
Grogi banget gue rasanya.
Buat ketemu Pak Rija doang.
Padahal gue udah dapet perintah sama bu bos.
Pak Riza, mobil ini udah saya bawa ke bengkel.
Oke, Mama dengerin.
Semua berawal dari pengadilan, Ma.
Saya minta Randy untuk nemenin saya datang ke pengadilan.
Persidangannya Ricky.
Saya mau ketemu sama orang yang waktu itu ngancem Andin.
Dan ternyata benar.
Randy sempat nunjukin berkas.
Yang dia print dari rekaman CCTV.
Aku harus jawab apa enggak ya pertanyaan ada di rumah sakit.
Ih, kenapa sih aku?
Kok orangnya malah nelpon?
Kuat gak ya?
Halo Bel, assalamualaikum.
Bel, kamu gak kenapa-napa kan?
Ya enggak sih.
Itu perasaan kamu aja kok.
Iya mungkin ya.
Dan aneh juga sih.
Ya, biasanya kita kan ketemu.
Sering banget, sekarang udah jarang.
Apa Adi ngerasa kehilangan aku ya?
Ya, tapi kalau memang kamu benar-benar sibuk.
Ya nggak apa-apa.
Saya udah salah sangka.
Dan tadinya saya juga mau ngajak kamu.
Makan siang gitu besok.
Kamu juga mungkin mau istirahat ya.
Jaga kesehatannya, Bel.
Kok langsung dimatiin sih sama Adi?
Kan aku belum jawab mau apa enggak.
Saya jatuh dari mobil itu.
Saya nggak tahu pasti karena.
Ada.
Ingatan saya dulu yang.
Beberapa kali terlintas.
Saya nggak tahu itu apa.
Ada beberapa yang saya tahu.
Yang jelas buat saya.
Saya.
Ada Andin di situ.
Tapi kamu gak ingat detailnya.
Ingat cuman mukanya Andin.
I don't know what to say.
Maksudnya di kondisi kamu sekarang ini.
Memori itu akan kembali sih, Mama yakin itu.
Entah bagaimana caranya.
Maaf ya Al, Mama ingin sekali bisa membantu, tapi I
Don't know where to start.
Gak tahu gimana caranya membantu.
Kamu atau if there's anything yang kamu mau tahu dari mama.
Untuk mama bisa jelaskan, just ask.
Cuman itu yang bisa mama bantu sekarang ini.
Mama gak kepingin things happen ke kamu lagi.
Mama gak mau kehilangan kamu untuk kedua kalinya. Please.
Take care of yourself.
Jaga diri kamu.
Setelah gue pikir-pikir.
Kayaknya kurang tepat deh kalau gue bales ke Nino semuanya.
Dia tuh kayak.
Sudah jatuh tertimpa tangga pula.
Apa gue nekat aja kali ya ke Malang?
Ya gue tahu sih, gue tahu gue udah gak ada urusan apa-apa sama Nino.
Tapi emang apa salahnya ya kalau gue support dia tuh?
Emang nggak boleh ya?
Bagaimanapun juga kan Nino waktu itu pernah baik sama gue.
Dia orang yang gue cinta.
Kenapa sih aku jadi selalu mikirin kamu?
Kenapa kamu selalu ada di pikiran aku?
Padahal aku udah berusaha untuk melupain kamu.
Tapi tetap aja kamu gak bisa dilupain.
Kamu tuh jahat.
Aku di sini selalu mikirin kamu.
Tapi kamu gak pernah sedikit pun mikirin aku.
Area kita terbakar, Pak. Tidak ada yang tersisa. Kita
Yang cukup banyak, Pak.
Banyak sekali. Dan lagi, beberapa.
Semenjak Pak Chandra.
50% ini sudah menjadi
Kalau harus dibangun dari awal lagi itu artinya harus ada suntikan dana.
Mau gak mau ya.
Pinjaman bank lagi dong.
Kalau kita pinjam ke bank, itu harus ada jaminan.
Sementara hutang-hutang kita yang dulu itu belum kita selesaikan.
Restruktur utang gimana?
Tapi hasil pameran di dalam dan di luar negeri tidak menunjukkan hasil yang signifikan.
Berarti mungkin bisa.
Sudah kami ajukan, Pak.
Ada beberapa pembayaran asuransi kita yang tersendat.
Beberapa kali surat tagihan datang ke sini.
Saya sudah mencoba hubungi Pak Nino dan Bu Chandra.
Tapi tidak ada respon saat itu.
Serta mereka juga harus melakukan.
Agar tidak ada kesengajaan di sini.
Agar kita bisa klaim asuransi kita, Pak.
Asuransi perusahaan kan setahun sekali.
Kok beberapa kali datang?
Nanti coba saya urus soal asuransinya.
Ini agak aneh juga sih.
Kenapa surat tagihan datang berkali-kali?
Kan pembayaran asuransi setahun sekali.
Ini aku harus ngecek lagi.
Antara mama atau aku ada yang kelupaan.
Terlalu banyak hal yang mendistract aku saat ini, ya Allah.
Perusahaan Jakarta kolaps.
Yang di Malang hangus.
Ya Allah, jalan apa ini?
Apa harus hancur semuanya?
Pak, ini lihat deh.
Kayaknya yang dikasih tahu sama Elsa itu benar.
Di situ sampai diberitain.
Kalau kebakaran itu udah gak ada sisanya.
Berarti semuanya kena, Pa.
Sampai habis begini mah.
Kita juga belum mengucapkan.
Sama Bu Chandra ma.
Ya, meskipun Elsa sama Nino udah.
Gak ada apa-apa lagi ya.
Kita tetap harus jaga silaturahmi sama mereka.
Apalagi lagi ada musibah seperti ini.
Pasti mereka sedih sekali.
Coba aku telepon Nino dulu di luar ya.
Andin kan udah tidur.
Cuma sebentar doang telepon.
Udah, Ma, jangan nangis lagi, Ma.
Sekarang kita coba fokus untuk beresin yang terjadi di sini ya.
Mama udah gak bisa mikir apa-apa lagi, No, sekarang.
Mama gak tahu harus gimana.
Mama gak bisa bantu kamu.
Lebih baik besok mama pulang aja ya.
Apa pun caranya, aku akan berusaha semaksimal.
Mungkin untuk mengembalikan apa yang sudah menjadi perjuangan papa selama ini.
Buat kita semua ya.
Kamu kalau janji jangan ke mama.
Bukan ke mama.
Mama udah gak tahu harus gimana kalau kayak gini, Noh.
Mama mohon deh sama kamu ya.
Kamu jangan pergi ke tempat-tempat yang gak ada faedahnya.
Kalau kamu mau nenangin diri, bukan gitu caranya.
Kalau kamu mau menenangkan diri kamu.
Kamu berdoa sama Allah.
Kita harus kuat ya.
Ribet banget sih mau tidur.
Ini perasaan gue bagaimana ya?
Lagian lo Mirna, Mirna kelakuan.
Setiap jantungan masuk ke kamar mandi, masuk ke toilet, cuci muka, cakep kagak.
Muka lu malah mengkerut kedinginan.
Ah, elah.
Ini gimana gue mau tidur susah, Kiki nggak ada.
Mas mau gue plester sih mata gue.
Kenapa ya begini?
Dulu pan gue pernah ngerasain namanya jatuh cinta ya.
Tapi hidup gue dijadiin samsak.
Cuman kata Andin sama Kiki.
Kalau yang namanya jatuh cinta itu bahagia.
Bahagia kagak, jantungan iya.
Cuman kemarin gue pas ngayal di tengah bolong tuh.
Di siang hari tuh.
Gue denger sih jantungnya Pak Rija. Duk, duk, duk, duk, duk, duk, duk.
Ah, udah deh.
Oke, Mirna, tenang, fokus.
Kalau besok ketemu sama yang namanya Pak Rija.
Stop ganggu hidup gua.
Jangan bikin hati gua deg-degan.
Mukanya kebayang mulu Pak Rija.
Ganggu banget sih.

Kamu, No? Ya.
Informasi yang ada, Pak. Jujur.
Karena dia terlalu fokus sama apa yang ada di Jakarta.
Sampai-sampai perusahaan papa yang ada di sini nggak diperhatikan sama sekali.
Dan ya, seperti inilah yang terjadi.
Ya namanya musibah.
Papa harap dengan segala kejadian ini kamu tetap bisa sabar ya.
Tetap dampingi mama kamu.
Ya. Pasti, Pak, aku akan ingat pesan Papa.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya Pak, waalaikumsalam Pak.
Ya, Bu Bos.
Ini kenapa sepi ya? Mana Al, anak-anak mana?
Oh, Pak Bos lagi ajak jalan-jalan Rena sama Askara keliling-keliling sini.
Katanya saya nggak usah ikut dulu gitu.
Oh, biar bonding ya.
Biar makin deket.
Ya udah nggak apa-apa deh.
Saya senang loh melihat kedekatan Al sama anak anaknya.
At least Andin gak ada di rumah, tapi Al bisa menggantikan kehilangan anak-anak sama Andin.
Iya. Setelah syukur alhamdulillah.
Selamat pagi, Tante.
How's your sleep? Gimana tidurnya? Enak?
Alhamdulillah nyenyak, Tante.
Good. Tumben ini pagi-pagi biasanya ramai kok. Hanya ada Tante Rose dan Suster Mirna aja.
Nah, pertanyaan yang sama.
Pak Bos lagi ngajak jalan.
Iya, biasalah.
Karena Andin lagi nggak ada lagi.
Rumah sakit dan ya mungkin Al merasa ada tanggung jawab, obligation untuk menggantikan posisinya Andin.
Ya, tante sih berharap ya.
Semoga dengan Al sering.
Sering deket sama anak-anak.
Bisa sedikit banyaknya mengembalikan memori dia.
Emang Mas Al tuh sepertinya benar-benar ingin menggantikan posisi Mbak Andin untuk menjaga anak-anak.
Ya, mungkin dia masih bingung ya.
Maksudnya dia, tapi kan naluri itu nggak bisa dibohongin.
Maksudnya naluri dia sebagai bapak.
Pasti dia sedikit banyaknya bisa merasakan itulah.
Ya, jadi semalam tante tuh sempat ngintip Al sama anak-anak.
Nih, nih, ini susu, Papa buatin susu. Papa buatin susu.
Papa buatin susu.
Susunya diminum dulu.
Tante melihat itu dari balik pintu.
Sebenarnya bisa aja sih tante ya menenangkan anak anak.
Dia berikan susu ke Askara, kemudian menimang-nimang sampai akhirnya Askara menjadi tenang.
Pinter, anak pinter.
Bentar Rena pipis dulu ya.
Dan tante juga bangga.
Pada saat menenangkan Askara, tiba-tiba Rena kebangun.
Tante pikir Al nggak bisa handle itu.
Eh, tapi ternyata bisa.
Dia membawa Rena ke kamar mandi sambil menggendong Askara.
Benar-benar bonding yang luar biasa.
Ya, jadi gitu.
Jadi sebenarnya apa ya? Dia tuh sangat hands on sama anak-anak.
Dan feelingnya dia, intuisinya, rasa sebagai ayah itu masih ada.
Dan nggak ada berubahnya sama sekali.
Sebelum kejadian menghilangnya Al.
Moga-moga dengan sering sama anak-anak memorinya bisa cepat kembali ya.
Iya, kita semua juga berharap ya agar Mas Al bisa cepat pulih lagi ingatannya.
Ya, makanya tante ngeliat begitu aman lah kayaknya ninggalin anak-anak ya.
Ada Al, jadi tante abis ini mau ke rumah sakit.
Gantian jagain Andin.
Iya tante, nanti juga kalau boleh setelah aku kelar meeting di luar, aku boleh ke rumah sakit juga ya tante.
Oh ya boleh dong.
Temenin tante juga ya sekalian.
Ya udah, kamu pokoknya selesaikan urusan pekerjaan kamu.
Nanti whenever you ready, kamu bisa susul tante ke rumah sakit ya.
Tante, aku juga mau minta maaf sama tante kalau selama ini kita juga jarang ketemu.
Untuk sementara aku izin numpang tinggal di sini gak apa-apa ya, Tante?
Terus ini saya minta tolong ya.
Saya udah bilang sama Riza untuk siapkan mobil saya.
Kamu tolong tanya Riza udah ready atau belum?
Kemarin mobil ibu gak kenapa-napa kan? Nah.
Kamu kenapa sih kayak
Enggak apa-apa, Bu. Saya ke depan.
Sebentar, sebentar. Dia kenapa ya? Dia kayak orang linglung gitu sih.
Ya, Tante Rose, belakangan kayak kemarin juga.
Ya sikapnya Suster Mirna emang agak-agak lucu sih, kayak suka grogi atau kayak ngelamun. Ya banyak ngelamun.
Wow.
Jangan dimakan ya.
Dan dimakan ya tuh, dengerin kakak Rena tuh.
Sini, mau ke mana? Sini duduk dulu. Duduk dulu sini.
Masih ada satu orang lagi yang berhasil lolos di pengadilan kemarin.
Kalau sampai orang itu berniatan mengganggu keluarga saya.
Saya akan pastikan sendiri kalau orang itu nggak akan pernah melihat matahari terbit.
Duduk sama Kak Rena mau?
Nanti di sekolah aku nanti ada Parent Day.
Kira-kira mama udah sembuh nggak ya, Pa?
Aku pengen banget mama sama papa datang.
Jangan jauh-jauh. Jangan jauh-jauh.
Ya Rena, doain aja mama cepet sembuh ya.
Nanti kalau udah sembuh, Mama pasti nemenin Rena untuk acara di sekolah.
Nanti Parent Day.
Ada pertunjukan.
Terus aku bakal masak buat mama sama papa.
Rencananya sih aku mau bikin donat, Pa. Yang Papa ajarin loh.
Oke, tapi papa masih belum ingat itu dulu papa bikin donatnya kayak gimana.
Kayaknya ada deh, Pah, di video. Nanti kita nonton bareng ya.
Ya, nanti kita buka videonya bareng-bareng ya.
Askara. Eh, sini. Sayang. Sini.
Iya Pak, tadi saya coba tanya Uya sama Boim, katanya Bapak ada di sini.
Begini Pak, saya mau memberitahu Bapak kalau soal motor itu sudah saya bereskan kemarin, Pak.
Ada satu tugas lagi buat kamu, Ren.
Apa itu, Pak?
Saya baru tahu kalau Andin sebentar lagi ulang tahun.
Ya, menurut kamu atau menurut Rena, kira-kira kita kasih mama kejutan apa ya?
Iya ya, Mama kan ulang tahun ya. Siapa ya?
Ya Allah, setelah mendengar cerita Al semalam soal kericuhan di pengadilan Ricky.
Saya berharap semoga semuanya baik baik saja.
I'm just too scared thinking about all these things.
Sorry Tante, Tante kenapa?
Kok tiba-tiba switch atmosfernya gitu? Tante lagi mikirin sesuatu.
It's okay kalau tante mau cerita sama aku. Kalau tante percaya, tante boleh cerita.
Of course, of course, tante akan cerita kok sama kamu.
Cuman ini.
This is like bothering aja. Tante kan habis.
Tante baru tahu juga dari Al gitu tentang.
Nino, Al, sama Randy kan datang ke pengadilannya Ricky.
Terus ternyata di sana Ricky itu punya kaki tangan yang sudah merencanakan untuk mengacaukan pengadilan.
Nah, ternyata ditemukan bahwa anak buahnya Ricky itu membawa suatu.
Some kind of like bomb untuk diledakkan di pengadilan supaya terjadi kekacauan.
Cuman alhamdulillah untungnya bisa digagalkan oleh Al sama Randy.
Akhirnya dikejarlah.
Mereka ngejar si orang inilah, orang tersebut.
Terus udah gitu terjadilah perkelahian sampai akhirnya this guy mukul Al sampai luka begitu.
Ya Allah, tapi semuanya baik-baik aja kan ya, Tante?
Untungnya Randy sudah bawa Al ke rumah sakit langsung.
Terus tidak terjadi apa apa.
Itu makanya tante tuh jadi kayak.
Mau ngapain kemarin?
Aku ke sini bukan buat gangguin kamu ya.
Aku tahu kamu sama mama lagi mengalami hal yang buruk.
Jadi tolong jangan berprasangka buruk dulu ke aku.
Ma.
Elsa. Elsa. Mak belum makan ya? Aku siapin makanan buat mama ya.
Sebenarnya aku nggak suka.
Kalau Elsa datang ke sini.
Tapi dari semalam.
Mama sama sekali nggak makan.
Dan akhirnya ngedrop.
Ya, semoga aja dengan kehadiran Elsa di sini.
Bisa buat mama dan keadaan menjadi tenang.
Bukan nambah masalah seperti yang biasanya.
Terjadi setiap dia ada.
Udah deh, jangan nangis ya.
Aduh, ini gue mesti bagaimana ya?
Grogi banget gue rasanya.
Buat ketemu Pak Rija doang.
Padahal gue udah dapet perintah sama bu bos.
Mobil ini udah saya bawa ke bengkel.
Dan saya udah cek semuanya.
Tapi tetap saya harus periksa sendiri.
Supaya pastiin semua aman dan yakin.
Habis mandi enaknya.
Sepertinya dia menuju Farija.
Boim pake neriakin gue segala lagi.
Ilah disamperin.
Tante tuh kayak.
Kenapa lari-lari gitu, gimana udah?
Udah beres, kamu udah tanya sama Riza.
Kenapa, Suster Mirna?
Saya nggak tahan lagi, Bu.
Gak tahan apa?
Kacau deh gue.
Pakai keceplosan depan bu bos lagi.
Gak tahan apa?
Bawa ke toilet tu, Bu.
Dia kenapa sih? Iya, kenapa ya, Tante? I'm worried.
kenapa ya tante